Menteri Sosial yang baru dilantik Tri Rismaharini menyampaikan sejumlah pesan kepada pegawai dan pejabat eselon di Kementerian Sosial terkait dengan program kerja yang akan dilakukan selama ia menjabat.
Hal tersebut disampaikan Risma dalam pidato serah terima jabatan dengan Menteri Ad Interim Kementerian Sosial Muhadjir Effendy pada Rabu sore.
Setidaknya ada 4 program kerja yang menjadi prioritas Risma dalam memimpin Kementerian Sosial.
Yakni perbaikan data bansos dengan bekerja sama dengan Kemendagri dan perguruan tinggi.
Memprioritaskan fakir miskin dalam memberikan bansos, pemberdayaan koperasi hingga mengutamakan kesejahteraan anak terlantar.
Sebelum berfokus menjalankan program kerja, Risma mengatakan bahwa Presiden Jokowi telah berpesan kepadanya.
Untuk menyelesaikan pemberian bantuan langsung tunai atau BLT yang di masa pandemi COVID-19 yang ditargetkan selesai pada Januari 2021.
Bapak Presiden pesan kita yang terutama yang triwulan 4, bantuan itu bisa harus selesai.
Ya, selesai.
Ini sudah minggu terakhir, kita harus selesai.
Kemudian yang untuk 2021 awal Januari itu juga harus selesai.
Jadi minggu pertama bulan Januari karena digunakan supaya ada perputaran.